Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Hulu Migas atau SKK Migas mengumumkan.
Tahun ini terdapat 17 proyek hulu migas yang akan mulai beroperasi.
SKK Migas menyebutkan dengan beroperasinya 17 proyek ini,
Diharapkan dapat menambah produksi minyak hingga 41.280 barel per hari.
Dan produksi gas yang mencapai 1.308,2 juta standar kaki kubik per hari.
Sebagaimana yang dilansir cnnindonesia.com.
Kepala Bagian Humas SKK Migas Taslim Yunus menyatakan.
Proyek migas itu terdiri atas satu proyek laut dalam dan 16 proyek hulu migas.
Dari ke-17 proyek tersebut, hanya 4 proyek migas yang memiliki angka produksi gas yang cukup besar.